New York City Marathon yang berlangsung pada 6 November 2020.
Merupakan salah satu ajang lari paling bergengsi di dunia.
Edisi tahun ini cukup istimewa mengingat ajang ini bisa kembali diikuti oleh peserta mancanegara.
Menyusul pengumuman berakhirnya pandemi COVID-19 di Amerika Serikat.
Nah, pelari Indonesia pun tak mau ketinggalan mengikuti New York City Marathon 2020.
Salah satunya adalah pasangan suami istri, Marisa Widianti dan Dian Bernard.
Langsung saja kita berbincang dengan keduanya yang sudah bergabung lewat sambungan Zoom.
Medalinya luar biasa.
Ini bagi-bagi pengalamannya dong.
Apa sih yang mendorong kalian untuk mengikuti New York City Marathon 2022 ini?
Dan gimana nih pengalamannya didukung oleh Mie Sehat Jiwa Pagi di ajang ini?
Dari situ, wah kita suka banget sama kotanya.
Dan terus kita mikir, wah kayaknya kita harus coba ini lari di sini.
Dan thank you banget sama Jiwa Pagi.
Akhirnya bisa wujudin kita bisa.
Lari lagi di maraton di New York.
Nah, kalian selama ini persiapannya seperti apa?
Terus kemudian menjaga asupan nutrisinya juga bagaimana sih?
Kita udah latihan 4 sampai 3 bulan.
Menjelang lomba kita ada training juga sebelumnya.
Jadi ada latihan lari, ada latihan strength training.
Ada kita juga jaga nutrisi.
Dan kita juga udah.
Selain jaga nutrisi, kita juga dapat dukungan dari Jiwa Pagi.
Kita di support buat bikin carbo loading di Warkop NYC.
Jadi semua pelari New York City Marathon, khususnya pelari Indonesia,
Kita undang buat carbo loading bersama untuk ngerasain mie Jiwa Pagi di Warkop NYC.
Di tanggal 3 dan 4 kemarin.
Nah, karena antusiasnya banyak.
Jadi nanti buat para finisher New York Marathon yang udah finish,
Kita undang juga buat celebrate bersama, cuman buat.
Dengan ngasih lihat medalinya aja. Dan menjaga nutrisi juga penting di training kita.
Ini karena mie Jawa pagi juga nggak ada MSG.
Nggak ada MSG dan tidak digoreng.
Tidak ada MSG.
Jadi buat sport enthusiast ini aman banget.
Carbo loading dan setelah race aman.
Dan ini juga mengandung sayur-sayuran begitu ya.
Jadinya pasti bagus untuk nutrisi bagi para pelari atau atlet-atlet begitu ya.
Nah, ini selain di New York City Marathon, Anda juga sudah mengikuti berbagai World Major Marathon lainnya pastinya ya.
Bisa diceritakan nggak?
Sudah mengikuti ajang apa saja?
Pertama kali kita World Major Marathon itu di Berlin tanggal di
Kedua itu 2019 kita di Chicago.
Nah, dari Chicago itu waktu itu kebetulan kita jalan-jalan ke New York.
Makanya kita jatuh cinta sama New York.
Mungkin di sana bisa ceritakan sedikit untuk cuacanya di sana tadi pada waktu pelaksanaan maraton seperti apa.
Dan bagaimana kalian bisa beradaptasi dengan cuaca yang ada di sana yang mungkin berbeda dengan Indonesia?
Ya, kebetulan New York ini terkenal dengan cuaca yang suka berubah-berubah.
Dan dingin harusnya.
New York Marathon kali ini itu weathernya sebenarnya cukup bersahabat buat kita Asian.
Jadi cuacanya itu antara belasan sampai 22 derajat.
So it feels like lari di Bandung.
Hujan gerimis gitu.
Ya. Terus panas lagi.
Panas lagi.
Challenging ini merupakan maraton paling challenging buat kita ya.
Tapi serunya, crowd-nya, sama ambience-nya, wah nggak ada yang ngalahin.
Dan pelari Indonesia banyak yang ikutan.
Indonesia banyak banget yang ikutan.
Oh ya, dan ini World Major Marathon yang paling rame pesertanya.
Sampai lebih dari 50.000 orang.
Di antara World Major Marathon yang lainnya.
Mungkin bisa dikasih tips nggak nih untuk para pemula atau pelari-pelari pemula atau pelari-pelari Indonesia yang ingin mengikuti jejak kalian, seperti apa tipsnya?
Tipsnya kalau buat New York, latihan tanjakan yang banyak.
Datangnya jangan mepet.
Oh ya, dan datangnya jam
Karena selain mau.
Kalau misalnya New York dalam keadaan biasa, poinnya kita mesti adaptasi sama cuaca.
Kedua, adaptasi sama jet lag.
Kita ngejar jet lag udah dari.
Kita udah nyampe hari Senin, jet lag mungkin baru beres kita hari Jumat dan Sabtu ya.
Oke, yang pasti asupan nutrisinya juga harus terjaga jauh-jauh sebelum memulai atau mengikuti ajang maraton ini begitu ya.
Karena nutrisi juga apa namanya, sumber apa mempercepat recovery.
Kalau recovery cepat bisa latihan lagi, latihan lagi, jadi hasilnya juga makin.
Iya, Marisa, Dian, selamat ya ini untuk pencapaian Anda.
Semoga nantinya akan semakin banyak pelari-pelari Indonesia yang mengikuti ajang World atau World Major Marathon.
Dan juga semoga kalian sukses untuk World Major Marathon selanjutnya.
Terima kasih sudah berbagi kebahagiaan kalian di New York City Marathon.
Dan pemirsa, demikian tadi perbincangan kita dengan Marissa Widiyanti dan juga Dian Bernard.

saya diana tewika undur diri
terima kasih atas kebersamaan anda dan sampai jumpa